Indonesia dalam tur Asianya. Kekecewaan penggemar Billie Eilish di Indonesia terlihat dari
dan mengakui bahwa gas memiliki peran untuk berguna